Eh, Laras mau ke mana?
Ini buku kuliah.
Kagak ada tukang fotokopi di sini.
Baru datang dari kampung, Kang? Iya, Mot. Nggak izin wal izin.
Situ lagi ya.
Mau beresin koran.
Karena Tisna nggak jualan koran.
Sama sama nunggu rejeki.
Mak, kok pesanan sekarang sedikit?
Jangan dilihat sedikitnya.
Yang penting ada yang pesen.
Jadi usaha emak jalan terus.
Maaf.
Mas Pur, kapan sampai? Tadi pagi, Mot. Nggak izin maaf izin ya. Ya, Mot, sama-sama. Gue juga minta maaf.
Kalau gue ada salah-salah kata. Iya, sama-sama. Gue juga minta maaf kalau gue sering bercanda.
Tis, maafin gue juga ya kalau gue ada salah-salah sama lu. Sama Pur, saya juga.
Kenapa, Pur? Jaket lu bau. Maaf, Pur. Saya juga kan baru datang. Jadi belum sempat.
Jaket. Piye to yo yo. Ya, Bu. Oh, seperti itu. Ntar sore. Ya dah. Iya, sama-sama. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Kenapa, Mak? Tat, telepon laki lu dah. Emang ada apa sama Bang Ojak, Mak? Kagak kenapa-napa. Suruh nganterin kue ntar sore.
Iya, Mak, nanti. Sekarang. Ntar lu keburu lupa. Iya. Istri lu ikut, Tis.
Saya lagi ngurusin ibunya, Pur, yang sering sakit-sakitan di kampung. Waduh, lama dong.
Kayaknya dia nggak bakalan balik lagi ke sini, Pur. Kenapa? Dia minta cerai, Pur. Ya.
Ojek, Bang. Iya, Bang. Antar ke Gang 8 ya, Bang ya. Narik, Tis.
Disuruh emak nganter kue.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Dibungkus apa minum di sini?
Gulanya banyakin ya, Bang.
Pokoknya buat Neng.
Abang kasih cendol manis spesial.
Lebaran kemarin ngapain aja?
Istri saya minta cerai, Jak.
Cendol manis dingin.
Eh, Neng Tini.
Lagi banyak kerjaan ya?
Tini baru selesai masak.
Soal abang mau ngelamar Neng.
Aja belum.
Ya kan abang belum ngasih tahu.
Tanggalnya kapan buat pulang.
Kamu udah sembuh?
Gak mau sakit lagi.
Kamu aja yang sakit.
Bisa dibeliin makanan apa aja kalau minta.
Dibeliin makanan apa aja.
Tapi nggak enak makannya.
Tahu tempat fotokopi yang deket sini nggak?
Enggak tahu, Kak.
Kalau kamu tahu nggak, Gas?
Ya udah, makasih ya.
Ntar kalau abang dapet tanggalnya dari orang tua abang.
Kamu serius sama Tini?
Iya, Bu, saya serius.
Kamu jangan mainin perasaan Tini.
Kamu harus menafkahi Tini.
Kamu juga harus ingat.
Kamu belum nawarin saya cendol.
gak ada apa apa
Aku.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Thank you.
Thank you.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Thank you.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Ini buku kuliah.
Kagak ada tukang fotokopi.